Usai diguyur hujan selama lebih dari 3 jam pada Rabu kemarin,
Permukaan hulu Sungai Ciliwung kembali mengalami peningkatan.
Pada Rabu malam, pantauan debit air di Bendung Katulampa, Bogor, Jawa Barat.
Naik hingga ketinggian 100 cm dengan status level siaga 3.
Lebih dari 130 ribu liter air per detik mengalir ke hilir Sungai Ciliwung.
Dalam waktu 12 jam ke depan.
Sehingga berpotensi menggenangi area permukiman di bantaran hilir di sekitar Jakarta.
Level siaga 3 di hulu Ciliwung ini terpantau bertahan selama hampir 4 jam.
Sementara itu, pada Rabu sore,
Wali Kota Bogor Bima Arya tiba di pintu Manggarai, Jakarta Pusat.
Setelah menyusuri Sungai Ciliwung.
Dari hulu di Bogor hingga
Hilir di Manggarai atau sekitar 70 km.
Dalam penyisiran selama 16 jam tersebut,
Bima Arya menemukan ratusan titik pembuangan sampah.
Puluhan titik pembuangan limbah ilegal.
Kalau kita lihat datanya, ternyata sebagian besar sampah.
Sebagai penyelesaian limbah, ini lokasinya dari Depok ke sini.
Kalau dari Bogor sampai Depok, vegetasinya masih hijau gitu.
Kan pertanyaannya gini, kata orang.
Kiriman banjir dari Bogor, kiriman banjir dari Bogor, kan ini harus clear.
Seberapa besar kiriman banjir dari Bogor?
Seberapa besar penyumbang banjir di Jakarta?
Gitu. Nah, jadi kesimpulannya menurut saya.
Kalau kita nggak serius, kalau kita nggak kerjasama.
Akan begini-begini aja.
Penelitian yang dilakukan organisasi Waste for Change.
Bersama sejumlah ilmuwan Indonesia dan Belanda.
di lima titik kali ciliwung dua ribu delapan belas mencatat

Sampah plastik berukuran lebih dari 5 mm saja ada 20 ribu barang.
Yang mengalir ke Laut Jawa setiap jam.
Untuk itu, Bima Arya mengajak seluruh kepala daerah di wilayah yang dilintasi Kali Ciliwung.
Berkolaborasi mencari solusi agar potensi bencana dapat diperkecil.
Tim Liputan CNN Indonesia.